Asik. Uang liburan kemarin nih.
Nih. Lumayan.
Wih, banyak duit lo, Ji.
Kagak, ini tuh uang gue kemarin liburan, Dal.
Di money changer situ kursnya tinggi.
Emang tempatnya agak bapuk sih, Ye.
Tapi di sana harganya lebih tinggi dibanding tempat lain.
Kufa sama money changer tuh sama.
Kufa adalah kegiatan usaha penukaran valuta asing.
Tempat pertukaran atau jual beli mata uang asing.
Nah, di sini kufa terbagi dua.
Yaitu Kufa Bank dan Kufa Bukan Bank.
Kurva yang dilakukan oleh bank komersil.
Sedangkan Kufa BB adalah
Kegiatan usaha penukaran valuta asing.
Contohnya, money changer yang sering kita lihat.
Transaksi yang dilakukan cuma bisa nuker.
Dan biasanya sih dalam jumlah yang relatif kecil.
Sedangkan kalau di Kufa Bank,
Selain bisa nukar atau jual beli mata uang asing,
Kita juga bisa ngirim atau nerima kiriman uang.
Ya pakai mata uangnya juga wajib pakai mata uang Indonesia dong.
Sesuai dengan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2011.
Tentang kewajiban penggunaan uang rupiah di NKRI.
Sebagai alat transaksi yang sah.
Makanya, Bank Indonesia membuat aturan tegas pada tiap KUPFA.
Dan menetapkan standarisasi untuk sebuah kupfa.
Kenapa sih harus ada standarnya?
Ini untuk menghindari tindakan kriminal.
Pencucian uang dan pendanaan terorisme.
Jadi, dengan adanya standarisasi ini,
Jadi bisa bedain mana Kufa BB legal dan ilegal.
Ciri-cirinya udah dilengkapi sama logo Kufa BB.
Kufa yang berizin tuh seperti apa ciri-cirinya?
Kenapa mesti nukar uang ke Kufa BB yang legal?
Udah pasti manfaatnya supaya kita terhindar.
Dari penipuan dan resiko uang palsu.
Makanya, jangan gampang tergiur sama kurva BB ilegal.
Cuma gara-gara harga tukar yang lebih besar.
Kita jadi sembarangan nukar mata uang asing.
Padahal tinggi rendahnya harga kurs sudah ada acuannya.
Kalian bisa cek langsung nilai kurs di situs resmi Bank Indonesia.